Relawan Kawan Sandi atau RKS di Cimahi, Jawa Barat mendeklarasikan dukungan terhadap Sandiaga Uno agar maju sebagai calon presiden 2024.
Sandiaga dianggap sebagai pemimpin yang pekerja keras dan mampu merangkul semua kalangan.
Dukungan terhadap Sandiaga Uno agar maju sebagai calon presiden 2024. Koordinator RKS
Mahi Dewi Trinawati menganggap Sandiaga Uno sebagai sosok yang pekerja keras. Dan sangat mendukung Bapak Sandi untuk menjadi pemimpin kita di 2024. Karena Bang Sandi itu orangnya pekerja keras, super dan selalu mengayomi.
Tidak pernah membedakan ras, budaya, ataupun apa pun itu selalu dirangkul semua.
Menurut sejumlah ibu-ibu yang juga penggerak usaha mikro kecil dan menengah di Cimahi,
Dukungan terhadap Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif itu berasal dari lintas kalangan.
Di antaranya para pelaku UMKM, milenial, budayawan,
Agama.
Dalam kesempatan yang sama, anggota RKS Cimahi, Elda Dwi Pratiwi menilai
Sandiaga memiliki potensi memimpin Indonesia.
Elda yang merupakan seorang mahasiswi mengaku akan menggalang dukungan untuk Sandiaga Uno dari kalangan milenial.
Saya lingkarannya lingkaran milenial ya Kang.
Dari segi mengajak mungkin bisa sambil diskusi santai Kang, share gitu.
Apa sih Bang Sandi ini seperti apa sih orangnya gitu.
Terus backgroundnya dia seperti apa.
Pengalaman dia seperti apa.
Dan mungkin visi misi dia ke depan ketika dia menjadi seorang pemimpin itu seperti apa.
Selain menggelar deklarasi, RKS Cimahi juga membagikan paket sembako kepada warga.
Program-program lanjutan RKS Cimahi ini demi menghimpun dukungan masyarakat luas untuk Sandiaga Uno.